Kenapa sih, Tina? Kok lempar-lempar barang segala?
Lu sembahyang ngapain di masjid segala, ha?
Rumah kan gak ada yang jagain.
Tin, emak sama Lala ke masjid cuma sebentar.
Kenapa sih kalau gua ngomong selalu aja disautin?
Lu tunggu sini aja, biar dia nggak curiga.
Gue mau ngajakin bisnis nih.
Lu kan punya anak banyak nih ya.
Daripada nganggur aja main doang di rumah nih.
Gue mau ngajakin kerja.
Ya iyalah, namanya orang kerja ya dapet duit.
Kalau nggak dapet duit mah bukan kerja namanya.
Wah, boleh deh. Kerja mau Pak Haji.
Yang penting dapat duit.
Lumayan buat tambah-tambah.
Besok pagi gue balik lagi sini ya.
Lu siapin dah anak-anak lu.
Boleh gak anak-anaknya kita aja kerja?
Lumayan loh, Pak, dapet duit sendiri tuh nggak?
Emangnya kerja apaan?
Ya, udah deh, jangan kebanyakan nanya.
Anak lo itu bakalan baik-baik aja.
Terus pulang bawa duit.
Dan gue janji gue gak bakal macem-macem.
Boleh deh kalau gitu.
Deal ya, Pak ya?
Yaudah, stop mainnya.
Ada yang mau permen nggak?
Banyak ya?
Udah jangan rebutan.
Makan itu permen sekenyang-kenyangnya.
Ini dia yang namanya pucuk dicinta ulam tiba.
Itu dia sasaran kita.
Aman di sini, bisa diatur. 86.
Iya, ada apa ya?
Itu anaknya ya?
Itu anak majikan saya.
Ada apa ya, Bang?
Ngomong-ngomong, Mbak di sini udah lama kerjanya?
Terus kenapa, Bang? Oh.
Majikannya pulang sore ya?
Oh, berarti Mbak orang dipercaya dong.
Mbak mau uang tambahan nggak?
Mbak, udah deh.
Gak usah banyak nanya.
Intinya, Mbak mau uang apa kagak?
Ya mau lah.
Kalau Mbak mau uang,
Besok pagi kita kemari.
Sebelum majikan Mbak pulang,
Anak-anak ini udah aman.
Udah ada di rumah.
Pokoknya tenang aja.
Iya deh, Bang, boleh juga sih.
Mbak, makasih ya.
Makasih, Mbak.
Semua ntar tugasnya sebelah sono.
Kalau udah di sono.
Jangan ada yang ngumpul.
Pokoknya lo di sono.
Ini di sini.
Lo semua ke markas.
Lo juga harus pinter.
Kasih 2.000 2.000 tuh. Mana, mana, sini, sini, sini.
Besok balik lagi lo ya. Duitnya tuh, duitnya belum kasih ribu tuh. Udah di dalam. Ini. Banyak 2.000 ya. Ceban, ceban. Nih,
Cari duit yang banyak. Nih, 1.000, 2.000. Udah semua.
Gua kata juga apa kan, cuy.
Bisa jadi sih, Bos.
Lo jangan berantakin.
Kenapa sih, Tina?
Kok lempar-lempar barang segala?
Lu sembahyang ngapain di masjid segala, ha?
Rumah kan gak ada yang jagain.
Tin, emak sama Lala ke masjid cuma sebentar.
Kenapa sih kalau gua ngomong selalu aja disautin?
Lu jangan berani-berani nyeramain gue ya.
Lu belum bisa kasih makan gue.
Kalau lu udah kasih makan gue, baru lo boleh nyeramain gue.
Sekarang lu masakin gua air.
Gue mau mandi.
Gue mau makan enak.
Sabar ya, Nak.
Kenapa sih Lala punya ibu yang kasar dan gak punya perhatian?
Tidak boleh bicara begitu, tidak baik.
Lu berdua mau masak apa mau pelukan?
Masak air aja lama banget.
Attahiyatu.
It's
tak ada lagi wujud yang federal dateng
Mak. La. Iya.
Bikinin gue kopi.
Ampunkanlah dosa-dosa hamba apabila hamba tidak bisa mendidik putri hamba.
Ampunilah selalu ibuku.
Selamatkanlah dia dari api neraka.
Jauhkanlah dia dari godaan setan yang terkutuk, ya Allah.
Dan izinkanlah ibuku kembali ke jalanmu ya Allah.
Biarkan dia menjadi muslimah yang sejati.